Saudara, warga di sekitar lingkungan Pesagi, Kabupaten Karangasem, Bali,
Digegerkan dengan penemuan jenazah di saluran irigasi.
Diduga korban yang berusia 80 tahun itu bunuh diri karena menderita sakit yang cukup lama.
Jenazah ditemukan di aliran irigasi di lingkungan Pesagi, Kabupaten Karangasem, Bali.
Setelah itu, warga juga langsung melapor ke Polsek Karangasem.
Kemudian pihak kepolisian langsung melakukan olah TKP bersama pihak kesehatan.
Dan menemukan beberapa luka pada tubuh korban akibat terbentur batu.
Serta terbawa arus air sungai.
Dari hasil pemeriksaan, korban diketahui wanita berusia 80 tahun.
Jam 6, setengah jam 6, setengah 6 itu dia lari ke sini, dia mau mandi, mau masuk. Nah, belum dia ke kali, dilihat.
Meninggal tadi pagi.
Yang sungai.
Nah, selanjutnya warga menghubungi.
Polsek Karangasem dan petugas kesehatan.
Dan mengevakuasi mayat tersebut.
Ke Rumah Sakit Umum Daerah Karangasem.